Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto bertemu secara tertutup dengan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Luhut Binsar Panjaitan di sebuah restoran khas Jepang yang ada di Hotel Grand Hyatt Jakarta hari Jumat ini.
Seperti dilansir dari laman cnnindonesia.com, Luhut datang lebih awal, yakni sekitar pukul 12.45 waktu Indonesia Barat.
Pensiunan Jenderal Bintang 4 TNI Angkatan Darat itu langsung berjalan menuju ke salah satu ruangan di restoran khas Jepang.
Dan pukul 13.05 waktu Indonesia Barat, Prabowo juga datang ke lokasi yang sama.
Setelah itu Prabowo langsung menuju ke ruangan tempat Luhut sudah menunggu.
Belum diketahui secara pasti topik pembicaraan apa di antara keduanya yang bertemu hari ini.
pensionan jenderal bintang empat ratus sepuluh
Sementara itu sejumlah elemen masyarakat yang terdiri dari kelompok aktivis dan relawan dari beragam profesi.
Hari Jumat siang tadi mendeklarasikan Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantyo sebagai calon presiden 2019.
Elemen masyarakat yang mengatasnamakan diri Presidium Gatot Nurmantyo untuk Rakyat atau yang disingkat GNR.
Jumat siang mendeklarasikan nama Gatot Nurmantyo untuk maju dalam bursa pemilihan presiden 2019.
Salah satu alasan dari GNR.
Mendeklarasikan mantan Panglima TNI itu untuk maju pemilihan Presiden 2019 adalah karena melihat kapabilitas dan loyalitas yang ditunjukkan oleh Gatot kepada NKRI selama menjadi Panglima TNI.
Presidium Gatot Nurmantyo untuk Rakyat atau GNR menyatakan belum berkomunikasi dengan partai-partai politik.
Merdeka, merdeka. Don.
Bahwa kita tidak juga menganalisa soal dinamika partai politik, dinamika.
Nasional soal perahu-perahu, kita tidak masuk ke wilayah itu.
Kembali lagi kita hanya terus menghimpun semangat teman-teman yang itu memenangkan Pak Gatot.
Semangat teman-teman yang harus kita himpun bersatu, bersama, menentukan langkah, merencanakan untuk melakukan kerja-kerja konsolidasi pemenangan.
Hanya itu saja.
Di saat elit dan kader Partai Gerindra bersemangat tinggi memajukan kembali sang Ketua Umum Prabowo Subianto sebagai calon presiden 2019.
Sinyal keraguan justru datang dari Prabowo sendiri.
Sembari membantah akan ada deklarasi pencalonannya pada 11 April mendatang dalam forum Rakornas.
Prabowo juga menyebut belum punya tiket untuk maju.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto belum memutuskan untuk maju sebagai capres meskipun seluruh kader Gerindra mantap memintanya maju pada

Prabowo juga menjelaskan siapa kandidat cawapres yang akan mendampinginya jika ia mencalonkan diri.
Tanggal 11 belum deklarasi, rapat koordinasi nasional, apel kader nasional.
Dan intern, maaf, tidak ada media.
Deklarasi itu kalau ada tiket, kan belum ada tiket.
Dan juga belum tentu situasi berkembang, ya kan?
Ya, kita berpikir positif, tenang, sabar-sabarlah, kita cari yang terbaik.
Ya. Kita cari yang terbaik.
Dilansir detik.com, Direktur Eksekutif Median Rico Marbun menganalisa pernyataan Prabowo sebagai sebuah pesan keraguan untuk maju Pilpres 2019.
Lebih lanjut, Riko mengatakan bahwa Prabowo mungkin ragu dengan kandidat cawapres yang disodorkan saat ini.
Selain itu, keraguan Prabowo juga bisa jadi dikarenakan kegamangan parpol koalisinya.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Gerindra Desmond Mahesa mengatakan partai menyerahkan seluruh keputusan calon presiden ke Ketua Umum. Tapi kenapa PPI se-Indonesia sepakat
Gerindra mendukung apa pun keputusan Prabowo, baik pencalonannya sendiri ataupun ada calon lain. Mempertegas apa keputusan Rakernas tahun yang lalu.
Gerindra memastikan tiket dari Partai Keadilan Sejahtera sudah aman, tinggal menunggu keputusan Prabowo soal capres dan cawapres.
Oh enggak, ini bukan galau.
Ini ya yang jadi soal hari ini Pak Jokowi juga belum mendeklarasikan.
Soal tiket sendiri sudah gimana, Pak?
Tiket syukur alhamdulillah sudah ada kesepakatan-kesepakatan.
Ya, PKS itu salah satu bentuk konkret.
Yang lain-lain juga tergantung Pak Jokowi juga memilih siapa.
Ada kabar bahwa Puan mau ketemu Pak Prabowo gitu kan?
Jangan-jangan kami dengan PDIP bisa juga.
Sebelumnya, tarik ulur majunya Prabowo Subianto sebagai calon presiden dibantah dengan mengalirnya dukungan dari seluruh kader Gerindra.
Elit partai berlambang Garuda ini memastikan Prabowo siap mendeklarasikan diri sebagai calon presiden.
Kemarin Prabowo Subianto sudah mengaku belum akan mendeklarasikan diri di 11 April karena belum punya tiket.
Apakah tiket yang dimaksud ini adalah lampu hijau dari PKS?
Apakah PKS tetap akan mengajukan 9 nama cawapresnya versinya untuk mendampingi Prabowo?
Kita akan mengulas topik tersebut malam hari ini bersama dengan Agus Purnomo, Ketua Departemen Analisis Politik Bapilu DPP PKS. Selamat malam.
Mas Agus, terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Viva Yoga Mauladi, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional. Selamat malam, Pak.
Terima kasih sudah hadir. Kemudian ada Riko Marbun, Direktur Eksekutif dari Median. Selamat malam, Bang Riko. Terima kasih sudah hadir.
selamat malam terima kasih
Untuk lebih jelas lagi, segarkan ingatan kita dulu dengan pernyataan terbaru dari Pak Prabowo ya kemarin.
Tanggal 11 belum deklarasi, rapat koordinasi nasional, apel kader nasional.
Jelas. Dan intern maaf, tidak ada media.
Deklarasi.
Iya, Pak, sama DPP, sama Sekjen.
Kita nggak boleh datang ya, Pak?
Nanti saya cek lagi lah.
Pak, saat yang tepat untuk deklarasi kapan, Pak?
Ya kan saya menjelang tanggal 4. Loh, deklarasi itu kalau ada tiket, kan belum ada tiket. Ya, dan juga belum tentu situasi berkembang, ya kan?
Ya, kita berpikir positif, tenang, sabar-sabarlah, kita cari yang terbaik ya. Kita cari yang terbaik.
Memang ini kemarin saya tanyakan langsung ke beberapa elit Gerindra ya, yang terutama juga hadir di sini.
Memang ada sedikit koreksi begitu. Kalau sebelumnya yakin April, sabarlah April pasti akan deklarasikan 11 April.
Karena forum Rakornas ketika ditanya balik memang agak berbeda dengan pernyataan Pak Sekjen juga tadi kan sempat ada gestur yang berbeda.
PKS melihatnya seperti apa pernyataan dari Pak Prabowo ini? Melihat juga keraguan.
atau memang pks tentu saja sudah jelas
Tentu saja sudah jauh lebih tahu. Gerindra belum tentu Pak Prabowo yang maju ini, begitu ya?
Apa karena faktor 9 nama yang diajukan oleh PKS ini?
Pertama begini, jadi hanya ada tiga partai yang dia bisa mengajukan tapi koalisinya hanya dua partai.
Jadi juara satu, juara dua, juara tiga. Karena itu kemudian saya kira ini dinamikanya akan selalu saling mempengaruhi.
Antara partai-partai yang dia itu misalnya minat menjadi wapres.
Atau kemudian jadi cawapres.
Dinamika ini saya kira juga nanti terkait dengan reputasi dari masing masing calon.
Pak Jokowi itu jadi karena pemberitaan. Pak Prabowo jadi karena menjadi capres.
Reputasi beliau itu karena iklan.
Nah, ini yang kemudian dinamika ini akan mempengaruhi koalisi.
Jadi begitu kita berbicara iklan, kita berbicara tentang slot.
Begitu berbicara tentang pemberitaan nanti positif, negatif, mainstream, bagaimana memberitakan, bagaimana di landscape media sosial.
Nah, ini yang selalu akan menjadi pertimbangan dan menurut saya, menurut kalkulasi kami juga.
Saya kira sampai last minute itu baru begitu mau mendaftar nanti baru ketemu rame-rame.
Kemudian ada dinamika di situ dan pada saat mendaftar jam 12 malam, itu baru daftar kira-kira.
Oh gitu ya. Memang sudah didesain akan last minute begitu.
Saya menduga begitu. Feeling politik kita begitu.
Ini kalau di politik.
Ini menduga PKS atau menduga?
Prabowo semuanya begitu.
Tapi dinamika hari per hari kan masyarakat juga berhak tahu.
Pak Prabowo kemarin mengatakan seperti itu.
Sementara ya selain media juga, tapi masyarakat di publik juga perbincangan ini kan menjadi perbincangan terus kan.
Kesan yang terhadirkan kan bahwa nama Pak Jokowi yang sudah dideklarasikan oleh partai partai pendukungnya.
Pan belum ya, PAN belum di situ.
Karena PAN nggak tahu mau ke mana.
Tapi kemudian apa namanya kesan yang kuat adalah Pak Jokowi dan Pak Prabowo begitu.
Partai Gerindra juga sering kali berbicara dengan yakin.
Seluruh DPD akan sudah final mengusung Pak Prabowo.
Tapi ketika Pak Prabowo kemarin ya mengatakan kan deklarasi harus ada tiket.
Loh, bukannya Pak Prabowo sudah punya tiket.
Kalau berbicara seperti itu berarti ada hal yang belum beres dengan PKS.
Di survei kita ada temuan yang saya kira perlu dan itu menjadi pencermatan semua calon ya.
Kalau digabungkan ini surveinya beliau mengkonfirmasi.
Survei kami mengkonfirmasi kalau Pak Prabowo dan Pak Jokowi digabung, yang memilih beliau berdua sama yang tidak memilih beliau berdua, itu size-nya lebih besar yang tidak memilih mereka berdua.
Butuh nama lain maksud Anda?
Pertanyaannya begini, apakah kalau kemudian ada calon lain yang lebih baik?
Anda akan memilih yang itu.
Nah, para responden itu menjawabnya kita akan mencari alternatif yang lebih baik.
Survei beliau mengkonfirmasi bulan Juni 2017 kalau nggak keliru.
Survei kami itu sama juga sekitar Juni atau Juli.
Ya, PKS sendiri melihat pernyataan Pak Prabowo seperti apa itu? Artinya apa?
Beliau itu mewaspadai.
Jadi menangkap ada aspek strategisnya ya.
Lanskap strategisnya itu beliau hitung kira kira kemudian beliau akan maju atau tidak.
Tapi bagi kami.
Jadi bukan soal tiket ya Pak?
Tiket saya kira kalau misalnya.
Skenario itu Gerindra dengan PKS itu selesai atau Gerindra dengan PAN saja itu selesai.
Karena PAN suaranya kursinya lebih banyak dari kita.
Jadi dua partai ini sebenarnya mencalonkan PKS Gerindra, Gerindra Pak, Gerindra PAN, Gerindra PKS atau ya itu sudah bisa maju sendiri sebenarnya.
Sebelum ke Mas Viva ya, agak panjang memang ke PKS.
Berarti PKS memang ketika berbicara atau Anda tadi menyampaikan argumentasi itu.
Apakah PKS ketika menjalin komunikasi dengan Gerindra selama ini memang mengusulkan agar bukan Pak Prabowo yang maju?
Enggak, kita hanya menyampaikan fakta saja.
kita tidak mencaburi
Yang ketika ada nama lain.
Yang lebih baik itu mendominasi survei.
Nama ini tidak definitif.
Jadi mereka tidak memilih beliau berdua.
Ada yang lebih besar di luar dari.
Calon di luar dua itu. Oke.
Tapi problem berikutnya PR-nya siapakah calon lebih baik itu?
Nah, kemudian berikutnya juga apakah kemudian calon lebih baik ini punya akses ke media sehingga dia itu bisa mempersepsi publik untuk men-challenge.
Karena rute challenger itu biasanya dia harus pakai iklan yang cukup bagus.
Ini sambil melihat pemetaan kekuatan dari seorang Joko Widodo.
Karena yang maju karena pemberitaan maksudnya begitu ya.
Reputasi beliau dibangun di situ.
Kalau PAN melihat pernyataan Pak Prabowo itu seperti apa?
Pan melihat begini.
Ada 5 partai politik yang belum deklarasi ya untuk pasangan calon.
Kalau lima partai ini sebenarnya bisa ada dua pasangan calon.
Oh, dibelah menjadi dua ya?
Misalnya Gerindra dengan PKS.
menurut pasal dua ratus dua puluh
Tetapi kalau ada salah satu partai politik yang bergabung dengan Pak Presiden Jokowi.
Maka tidak ada poros ketiga.
Poros ketiga tidak ada. Itu yang pertama ya kan.
Yang kedua, memang saat ini.
Kita berdiskusi dari calon bakal bakal calon presiden ini belum ada satupun yang deklarasi ya.
Formalnya belum ada.
Tapi dari partai politik pendukung Pak Jokowi sudah menyatakan deklarasinya untuk mendukung Pak Jokowi.
Untuk Pak Prabowo pasti Gerindra akan mendukung seandainya Pak Prabowo nanti mendeklarasikan diri.
Sekarang ini apakah karena soal tiket?
Atau karena Pak.
Prabowo deklarasi dulu itu menurut saya ya teknis lah.
Tetapi intinya bahwa kalau asumsinya akan ada satu pasangan calon dengan dinamika politik seperti ini rasanya tidak.
Dan itu buat perkembangan demokrasi juga tidak baik.
Karena ada representasi dari kekuatan rakyat yang juga berbeda.
Itu yang harus diantisipasi, direspon dan ditanggapi.
Oleh partai partai politik termasuk kami.
Jadi yang Anda baca dari pernyataan Pak Prabowo itu lebih kepada apa?
Saya melihat bukan soal keraguan.
Bukan keraguan.
Strategi berarti ya?
Ya mungkin soal strategi, soal.
Atau nunggu final komunikasi dengan PAN?
Atau menunggu proses penguatan dari pembentukan koalisi.
Nanti setelah tanggal 27 Juni 2017.
Setelah selesai pilkada.
Itu baru akan mengkerucut seluruhnya bagaimana sebenarnya koalisi partai.
Kalau PKS, PAN tidak bisa mengusung pasangan calon sendiri, pasti koalisi.
Koalisinya itu ke mana.
Kalau PAN nanti ditentukan oleh Rapat Kerja Nasional Rakernas.
Sekitar bulan April, akhir April nanti.
Tapi komunikasi kan dijalin dari sekarang ya.
Komunikasi dengan Pak Prabowo sudah pasti.
Pada waktu pilpres dulu kan.
Pak Prabowo juga berpasangan dengan Pak Hatta Rajasa.
Nah, apakah kita akan mengulangi lagi misalkan Pak Prabowo dengan Bang Zulkifli Hasan?
Atau bagaimana nanti.
Itu tergantung kepada bagaimana proses proses politik di antara koalisi partai politik ini.
Karena sekarang ini kan PAN merupakan bagian partai politik pendukung pemerintah.
Karena ada kader PAN yang ada di pemerintah.
Di kabinet. Oleh.
Karena itu nanti untuk penentuannya di Rakernas bulan April kita akan ke mana?
Oke, menunggu Rakernas itu boleh tidak masyarakat tahu sejauh mana?
Karena kan kalau melihat pemberitaannya PAN minggu ini cenderung ke Pak Jokowi gitu.
Minggu depannya dengan pernyataan Pak Amin Rais kesannya kok oh mau dengan Pak Prabowo begitu.
Atau kemudian melihat komunikasi yang terbaru kok dekat dengan Mas AHY terus begitu ya.
Mau bentuk poros baru gitu.
Sebenarnya apa sih kalau yang dari hasil komunikasi yang dilakukan dengan Pak Prabowo seperti apa?
Karena konteksnya kita bicara Pak Prabowo malam ini.
Apa sih yang ditunggu PAN dari Pak Prabowo?
Apa Pak Pan minta Pak Prabowo deklarasi dulu?
Ataukah kemudian PAN meminta menunggu Pak Prabowo untuk menjalin dulu siapa wakil presidennya baru PAN bisa gabung?
Kalau soal Pak Prabowo deklarasi itu kami menghormati Pak Prabowo, tergantung beliau.
Dan partai politiknya untuk melakukan deklarasi kapan PAN tidak akan menyampuri soal itu.
Tetapi yang jelas saat ini PAN intensif melakukan komunikasi bukan hanya dengan Gerindra.
Bukan hanya dengan PKS tapi dengan seluruh partai politik.
Karena kami melihat bahwa arus perubahan terhadap dinamika koalisi partai politik dalam sistem pemerintahan presidensial di pemilu 2019 ini sangat dinamis.
Sangat dinamis. Jadi memang rasa rasanya kayak kami ini juga bukannya apa namanya atur strategi, bukan.
Tapi kita melihat ada perkembangan survei yang bersifat kuantitatif di internal partai kami.
Itu menjadi salah satu juga acuan rujukan di dalam penentuan proses kebijakan partai kami.
Calon-calon presiden dilihat, diintip dulu, diteropong begitu oleh PAN, elektabilitas sejauh apa begitu ya? Ya, itu salah.
Kalau misalnya Pak Prabowo deklarasi dulu mungkin bisa lebih apple to apple untuk mengukur elektabilitas. Apa itu yang ditunggu PAN?
Oh tidak, jadi memang dari sisi ukuran kuantitatif melalui lembaga lembaga survei itu.
Itu menjadi salah satu rujukan dalam merumuskan kebijakan PAN.
Tapi kita juga melihat aspirasi, dinamika, dan perkembangan koalisi antar partai politik.
Karena dalam Rakernas tahun yang lalu itu telah diamanahkan Ketua Umum PAN Zulkifli.
Hasan untuk maju di dalam pilpres.
Tetapi diserahkan kepada Bang Yul untuk menentukan bagaimana sebenarnya sikap terakhir di dalam koalisi nantinya.
Jadi otoritas ada di ketua umum sekarang ini ya.
Apakah memang nanti dalam proses koalisi itu tergantung kepada bagaimana respon dari partai partai yang lain di dalam membentuk koalisi.
Tapi intinya bahwa ini bukan soal menang menangan.
Pan menginginkan ada koalisi yang kuat, yang solid, yang betul betul.
Menjadi pertimbangan di dalam penguatan untuk gerakan Pilpres 2019.
Baik, apakah ragu atau sebuah strategi, Bang Riko Marbun akan melihatnya secara data begitu ya.
Setelah jeda berikut kami akan kembali.
Kita lihat analisis dari Median ya, Bang Riko Marbun.
Bagaimana Anda melihat pernyataan Prabowo kemarin supaya bisa menjawab judul kita malam hari ini?
Prabowo ragu nyapres, tanda tanya ya, tanda tanya.
Jadi begini, di dalam sebuah kompetisi politik itu.
Baik incumbent maupun challenger itu kita bisa lihat dari pilkada itu selalu punya kegalauan yang sama.
Incumbent dalam hal ini petahana itu mereka pasti risau juga, saya bisa menang nggak?
Walaupun petahana ya?
Jangan-jangan saya bisa kalah nih begitu.
Nah, kemudian penantang itu juga mereka punya kegalauan yang sama.
Saya ini bisa menang atau tidak.
Sebenarnya kegalauan yang dirasakan oleh Pak Prabowo yang kita lihat ini itu juga akan dirasakan oleh Pak Jokowi. Kenapa?
Sama kalau menurut saya.
Kenapa? Karena kita bisa melihat dari data-data tren suara Pak Jokowi itu dari survei ke survei.

Cenderung stagnan.
Artinya effort yang beliau keluarkan selama ini, komunikasi politik bertemu dengan sekian banyak orang.
Kok kenaikannya itu tidak sebesar dari effort yang dikeluarkan.
Itu satu, itu buat petahana.
Untuk penantang, apalagi.
Ini sebenarnya beragam survei ini ya?
Beragam survei. Ini saya kumpulkan bukan hanya survei saya.
Tapi kalau kita lihat dari banyak survei lain, itu memang seperti yang dikatakan tadi.
Bahwa publik ini sebenarnya menunggu adanya kepemimpinan yang baru.
Kalau saya melihat dari data survei saya yang paling akhir, yang belum saya rilis sebenarnya.
Ini prarilis berarti.
Jadi waktu kami tanya, menurut Anda sebaiknya Pak Jokowi ini lanjut menjadi presiden pada 2019.
Atau digantikan oleh orang lain.
Digantikan oleh yang lain.
Digantikan orang lain.
Yang ingin mengganti ya apa?
Sisanya tidak menjawab.
Jadi Anda lihat ya bagaimana.
Tinggi sekali yang tidak menjawab berarti ya? Yang tidak menjawab.
Bayangkan dalam psikologis, dalam analisa psikis orang Indonesia.
Yang mungkin tidak enak menjawab terlalu terbuka.
Dia menilai, kita tanya, Anda mau pilih lagi dia nggak?
Ya karena ewoh pakewuh nggak enak ya.
Mungkin dia menjawab tidak.
Jadi angka ini sebenarnya ancaman yang real.
Itulah kenapa kita lihat dari hari ke hari.
Pak Jokowi itu kan yang melakukan komunikasi politik.
Yang dianggap bisa menyelesaikan permasalahannya.
Ini surveinya dilakukan di daerah kantong kantong Pak Jokowi kalah atau tidak?
Ini untuk mengkonfirmasi saja.
Kalau survei kan harus merata, harus semuanya kan begitu.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, bagaimana dengan Pak Prabowo?
Pak Prabowo itu juga apalagi dengan tokoh seperti beliau.
Kalau kita hitung ya, beliau ini jadi capres saja sudah dua kali.
Capres dua kali.
Capres saja sudah dua.
Beban psikologis yang lumayan ya. Yes, capres saja dua
Kalau ditambah dengan ikut konvensi Golkar yang beliau waktu itu belum beruntung.
Berarti sudah tiga kali.
Nah, jadi diskusi tentang tiket itu sebenarnya apa namanya?

Basis pemikiran yang kalau kita punya 5 level begitulah ya mungkin ya.
Itu baru level pertama sebenarnya.
Baru level awal.
Tol tiket itu baru perbincangan awal.
Sebenarnya ada banyak variable lain yang dipikirkan oleh beliau.
Apalagi beliau ini adalah mantan militer.
Dalam dunia militer itu orang kalau sudah masuk ke dalam pertempuran itu nggak boleh kalah.
Nggak boleh. Artinya begini.
Tapi ketika melihat kemungkinan akan kalah juga itu menjadi beban tersendiri.
Jadi tidak mungkin beliau itu maju untuk kalah.
Ya kan? Jadi ini sebenarnya bukan hanya soal tiket.
Tiket yes, satu variable.
Tapi yang menjadi pertanyaan sekarang adalah.
Dia maju di ketiga kalinya ini, dia bisa menang atau tidak.
Nah, problemnya adalah.
Ya, kalau tiga kali ya berarti hat trick gitu ya.
Cuman memang kalau kita melihat ya, sayangnya dari data-data elektabilitas bahkan setelah beliau.
Lebih agresif melakukan.
Dengan pernyataan-pernyataan ya terakhir ini.
Pernyataan-pernyataan bukan hanya beliau.
Tapi juga tim yang ada di belakangnya itu tidak menunjukkan peningkatan yang berarti.
Bahkan mungkin cenderung turun.
Tapi saya belum bisa buka angkanya di sini.
Nunggu rilis ya.
Tapi itu cenderung turun bahkan.
Elektabilitas Pak Prabowo itu turun lagi begitu.
Sebentar, saya garis bawahi dulu.
Elektabilitas Pak Jokowi cenderung stagnan.
Elektabilitas Pak Prabowo cenderung turun.
Yang mengemuka apa berarti?
Jadi sebenarnya begini.
Orang ingin mengganti Pak Jokowi.
Itu realnya begitu.
Ingin mengganti Pak Jokowi.
Itu datanya demikian.
Tetapi yang menjadi pertanyaan adalah beban mengganti Pak Jokowi ini apakah bisa saya titip ke Pak Prabowo atau tidak?
Ternyata kalau kita melihat dari data berarti belum bisa.
Karena yang dibutuhkan oleh orang itu adalah beban untuk mengalahkan Pak Jokowi ini, itu dibebankan kepada calon calon pemimpin yang baru.
Di sanalah misalnya mungkin ada 9 calon dari PKS begitu kan.
Mungkin ada Pak Zulkifli Hasan.
Mungkin saya tidak tahu Gerindra apakah ada tokoh yang.
Di survei median itu belum menyebut nama definitif ya?
Jangan dirilis dulu.
Kita nunggu rilisnya aja. Ya, ya.
Ya diundang CNN lagi nanti.
Biar kita bicara dulu soal Pak Prabowo ya.
Jadi memang kalau masalah satu di masalah tiket sendiri memang sampai saat ini itu belum clear.
Karena kita melihat contoh kasus pilkada misalnya Jawa Barat saja ya, atau di pilkada-pilkada di tempat lain.
Wah, itu sudah banyak tuh.
Sudah ada yang tempel spanduk foto bersama.
Pilkada ini memegang peranan penting ini, memunculkan nama-nama ini.
Itu kan contoh.
Apalagi sekarang ini kita pilkada di tiga provinsi terbesar.
Jadi bagaimana elit itu berperilaku.
Di dalam tiga pilkada di Pulau Jawa ini.
Mohon maaf di pulau yang lain juga tentunya ya.
Tapi terutama di Pulau Jawa ini, itu menunjukkan bagaimana cara mereka nanti berperilaku di pendaftaran atau menjelang 2019 nanti.
Nah, jadi Anda bayangkan ada calon yang sudah semi deklarasi ya.
Sudah sama-sama nih ya.
Sudah sama-sama pasang spanduk, sama-sama pasang baliho.
Nggak jadi itu.
Nah, itu luar biasa itu.
Yang kedua, ya dia bisa melihat sendiri kan.
Bagaimana misalnya, mohon maaf misalnya dari PAN.
Ya tadi itu Pak Amin Rais ikut gerakan ganti presiden.
Tapi Pak Zulkifli Hasan ya mungkin dalam kapasitas beliau juga itu kan sangat ramah terhadap Pak Jokowi.
Jadi jangan-jangan bingung nih mungkin Pak Prabowo nih.
Jangan-jangan pas gue udah maju nggak dapet lagi.
nggak dapat lagi
Depannya nggak tahu ke mana kan begitu.
Tapi kalau untuk PKS, PKS bagaimana dengan PKS Anda melihatnya?
KPK sini ada orang yang bisa langsung jawab.
Tapi kalau saya melihatnya begini.
Selain masalah tiket ya, ada sebenarnya problem yang lebih penting lagi.
Yaitu kekuatan mesin politik yang dimiliki oleh partai dan kandidat yang disorongkan.
Benar nggak 9 orang dari PKS ini nanti salah satu darinya akan bisa mengangkat elektabilitas Pak Prabowo?
Jadi maksudnya ketika Pak Prabowo itu maju.
Dan kemudian dia pilih, saya pilih dari PKS misalnya.
Jangan-jangan bukannya nambah suara malah nurunin.
Atau dia pilih dari PAN.
Jangan-jangan bukannya nambah malah nurunin.
Begitu juga dengan yang lain-lain.
Itu kan jadi pertanyaan yang pertama.
Elektabilitas Pak Prabowo semakin turun.
Yang kedua yang dilihat juga soliditas partai.
Kan apa yang kita lihat sekarang ini itu terbaca.
Terbaca, orang mudah membaca.
Misalnya tadi ke PAN.
Kemudian soliditas PKS bagaimana sekarang begitu kan?
Apalagi dengan apa namanya berlarut larutnya misalnya kisruh antara.
Fahri Hamzah sama presiden saling lapor.
Kemudian kita mendengar tadi ada berita-berita apa namanya.
Pembersihan orang-orang Anies Mata.
Ya mungkin atau tour of duty atau pemecatan atau apalah bahasanya.
Ini semua kan memberikan sinyal yang membuat Pak Prabowo itu punya hak untuk ragu.
Benar nggak itu PKS salah satu faktor ya.
Dari Pak Agus dulu.
Soal keraguan Pak Prabowo, mungkin salah satu yang diragukan Pak Prabowo soliditas dari partai-partai itu.
Sebelum kita bicara 9 nama.
Soliditas itu sebenarnya variabel setelahnya.
Jadi tiket dulu, setelah tiket nanti kemudian nanti popular vote dari tiga provinsi itu.
Jadi di landscape strategisnya itu adalah nanti tiga provinsi itu.
Kemudian tentang soliditas partai itu biasanya partai.
Kalau punya calon dia akan solid.
Ada calon pengikat ini ya berarti.
Tokoh pengikat ya.
Tokoh pengikat. Makanya begini.
Pak Prabowo itu ketika mau memutuskan mau PKS itu dia khawatir dengan PAN.
Begitu milih PAN khawatir dengan PKS.
Begitu milih yang lain khawatir dengan itu.
Dugaan kami ya, ini perhitungan kami, simulasi kami itu.
Kalau dengan Pak Prabowo pengennya wakil.
Pan kira-kira begitu dugaan kami.
Kami juga sama itu.
Sekurang-kurangnya wakil.
Syukurnya kita capai.
Kalau yang diajuin PAN cuma satu nama, kalau yang diajuin PKS ada sembilan.
Jadi kira-kira ini kira-kira bisa dihitung mana yang peluang menang gitu.
Yang sembilan ini sedang bertarung di pilkada nggak?
Jangan-jangan yang sedang bertarung juga ini.
Yang sembilan ini kita memang populerkan mereka untuk kampanye di pilkada.
Untuk kampanye, tapi bukan running untuk pilkada ya?
Tidak. Tidak ya?
Semuanya tidak running, tapi mereka menjadi jurkam.
Di situ sambil ngetes juga, test the water, kira-kira masyarakat itu mendukung atau tidak.
Jadi yang kemudian sekarang itu lagi leading isunya adalah ganti presiden Mardani.
Tapi kemudian yang keduanya Pak Anies mengikuti dengan arah baru Indonesia.
Yang lainnya ini temanya belum kelihatan, tapi Aher itu mempromosikan dengan kinerjanya.
Jadi dari sisi ide atau kemudian narasinya itu ada dua yang punya narasi, ada satu yang punya prestasi.
Yang enam ini memang lagi kita push untuk kemudian.
Desainnya kan menyorongkan nama untuk Pak Prabowo sebagai calon wakil.
Tapi Pak Prabowo masih bingung mau kalau deketin dengan PKS, PAN-nya yang menjauh nantinya.
Kalau mendekati PAN, PKS-nya menjauh.
Kalau disebutkan PKS juga sempat didekati dari Pak Jokowi juga ya.
Kubu Pak Jokowi juga ya? Ya, komunikasi selalu ada.
Ada, bahkan didekati juga ya?
Padahal ada yang tagline-nya.
Tagarnya ganti presiden kok bisa didekatin, bagaimana itu?
Respon di bawah bagaimana ketika didekati oleh?
Kalau pemilih PKS memang ikuti perintah begitu. Tapi mayoritas mereka sebagaimana Pak Mardan itu ganti presiden.
Ganti presiden. Oke, nanti bagaimana respon PAN setelah jeda berikut kami akan kembali.
Condong ke Pak Jokowi.
Dan yang ketiga ini.
Cenderung ke poros ketiga.
Jadi terbelah tiga begitu ya?
Ya, tetapi proses komunikasi.
Di internal itu relatif lebih cair.
Segala keputusannya itu tetap.
Tunduk patuh kepada keputusan partai.
Jadi kalau sudah partai menentukan.
Itu nanti seluruh.
Bukan faksi yang tajam ya, cuman pemikiran saja ya. Pemikiran.
Tidak ada faksi lah, tidak ada kelompok-kelompok.
Tetapi ini adalah merupakan ide.
Gagasan dari pengurus.
Yang melihat wacana seperti ini.
Kita juga dari DPP PAN itu.
Melakukan proses komunikasi dialog.
Bagaimana untuk kemajuan PAN.
Untuk perkembangan bagaimana kemajuan.
Bangsa dan negara. Tapi intinya nanti.
Dalam posisi seperti itu.
Pan masih akan tetap berupaya.
Agar Bang Zulkifli Hasan nanti.
Bisa masuk di bursa pilpres.
Dalam proses koalisi inilah.
Bursa pilpres itu lebih dekat.
Bersama dengan Pak Jokowi ataukah?
Bersama dengan Pak Prabowo atau lebih kepada.
Namanya membentuk poros ketiga itu. Sejauh ini.
Sejauh ini kedekatannya nanti masih dalam proses.
Tergantung dari hasil koalisi.
Jadi ini masih terbagi rata tiga ya?
Ya, ini masih dalam proses ini.
Belum bisa condong ke mana-mana.
Sampai tanggal 10 Agustus 2017.
Baru nanti akan ditentukan pendaftaran ke KPU.
Tapi kalau misalnya memperjuangkan, katakanlah.
Memperjuangkan ini kan jelas satu ya Pak Zulkifli ya.
Kalau dari PKS kan 9 nama tadi.
Kalau Pak Zulkifli ini kan jelas.
Cuma hanya satu nama yang akan disorong.
Atau diperjuangkan oleh PAN.
Sejauh ini chemistry Pak Zulkifli ke mana?
Ataukah itu soal chemistry itu?
Tidak menjadi pertimbangan utama.
Tapi menjadi pertimbangan adalah soal.
Kemungkinan menjadi masuk dalam bursa pilpresnya itu.
Kalau soal proses koalisi itu kan.
Landasan utamanya adalah.
Soal kebersamaan platform.
Kemudian terutama soal chemistry.
Juga menjadi bahan pertimbangan.
Bang Zulkifli Hasan sebagai ketua umum PAN.
Dan juga sebagai ketua MPR.
Saya rasa juga dia memiliki.
Daya terima yang cukup relatif bagus.
Diterima oleh seluruh kandidat.
Seluruh kandidat. Jadi chemistry-nya baik semua.
Chemistry-nya baik karena.
Merupakan bagian dari kekuatan Bang Jul.
Saya rasa dalam rangka untuk.
Membangun komunikasi politik gitu.
jadi ini adalah satu satunya
Ini adalah merupakan.
Dari Bang Jul.
Nanti tergantung dari proses koalisi.
Apakah nanti dalam hal.
Keputusan politik dari.
Ya, nanti akan ditentukan di Rakernas.
Kemudian nanti hasil koalisi.
Partai politik dari koalisi itu.
Nanti seperti apa.
Keputusannya, PAN akan menerima.
Tetapi ini tidak untuk menang menangan ya.
Karena koalisi ini berat.
Harus melibatkan seluruh kepentingan.
Partai politik yang berkoalisi.
Dan itu akan menjadikan.
Sebuah daya tarik yang bagus.
Di dalam membangun koalisi yang solid.
Tapi kalau melihat data tadi kan.
Desainnya kan bersama Pak Prabowo.
Apakah bisa jadi cawapresnya atau tidak.
Tapi kalau melihat data yang disampaikan oleh
Cenderung turun elektabilitasnya.
Apakah PKS masih dengan pola atau desain?
Yang sama menyorongkan cawapres.
Untuk Pak Prabowo? Atau
Tidak memikirkan memunculkan nama yang baru.
Tapi punya tentu saja.
Harus ada keterkaitan dengan PKS.
Karena kita bicara soal apa.
Ya. Ini yang rumitnya di situ.
Akan rumit juga.
Jadi satu sisi kita itu ada.
Saya kira ini tidak mudah untuk diselesaikan.
Yang keduanya itu kemudian elektabilitas.
Kalau misalnya mau menentukan.
Pasti kita akan uji dulu ke publik.
Jadi Amerikanisme itu kan persis di kita.
Jadi pemilu kita itu persis Amerika.
Ini popular vote lebih liberal dalam tanda petik.
Karena itu kemudian setiap kita mau memproduk calon.
Itu pasti kita uji dulu.
Skenario kalau Prabowo siapa.
Prabowo siapa atau Pak Zul siapa.
Atau musuhin PKS itu siapa.
Kita pasti akan pilih itu.
Tapi kalau tidak.
Kita tidak boleh kemudian mengambil spekulasi.
Jadi pada kasus Pilkada DKI Jakarta.
Tapi kemudian ada dinamika.
Dibuat simulasi tentang pasangan-pasangan.
Calon gubernur, wakil gubernur.
Jadi beberapa ngalah.
Oh, memang harus simulasi simulasi ya.
Kita harus membuat kayak gitu memang.
Ini pemilu ke depan lebih ilmiah gitu.
Tapi itu tadi.
Yang ilmiah itu nggak bisa ditebak.
Setelah susah-susah ternyata dibantah.
Nggak bisa ditebak juga.
Bisa ditebak juga itu.
Tapi itu salah satu cara mendekati yang paling logis saya kira.
Apa yang harus dilakukan?
Dengan penjelasan yang disampaikan tadi itu.
Apakah menurut Anda kegalauan
Yang dialami Pak Prabowo masih sama?
Anda mengukurnya masih sama dengan kegalauan Pak Jokowi.
Bukankah jauh lebih mudah?
Yang dimiliki Pak Jokowi sekarang?
Jadi kalau saya lihat ini.
Kayaknya semua partai galau akhirnya.
Kalau saya ingin menyambung.
Sedikit dulu ke sini.
Kalau kita melihat dari.
10 besar elektabilitas pasangan.
Kita bisa melihat bahwa.
Kemudian ada kandidat kandidat alternatif.
Yang suaranya merangkak naik.
Ada seperti Pak Gatot Nurmantio.
Ada seperti Anies Baswedan.
Ada seperti AHY.
Ada JK, dan lain sebagainya.
Bahkan JK ya?
Untuk capres ini maksudnya? Iya, betul.
Tapi yang harus dilihat.
Beberapa ketua partai.
Naikannya sangat lambat.
Karena kesalahannya adalah menurut saya.
Kompetisi mereka itu hanya untuk cawapres.
Bukan untuk capres.
Jadi mereka fight untuk jadi orang nomor dua.
Pemilih itu males.
Jadi silakanlah Anda.
Pertarungan untuk menjadi capres.
Para ketua umum partai ini.
Kalau kita bisa melihat ya.
Itu kan bukan hanya data saya.
Nanti bisa dilihat saja.
Data-data dari lembaga survei yang lain.
Karena memposisikan diri.
Mau running untuk nomor dua.
Kenapa sih harus jadi cawapresnya Pak Prabowo?
Kenapa nggak jadi capresnya aja?
Kan jadi pertanyaan kan begitu.
Kalau bertindak realistis maksudnya.
Agar cepat terjalin koalisinya.
Yang jadi masalah.
Justru menjadi berdampak jelek.
Politik is perception kan.
Jadi persepsi itu ditangkap oleh publik.
Jangan-jangan ketua-ketua parpol ini.
Kalau dari sekarang saja mereka sudah maju untuk nomor dua.
Kira kira mereka bisa memikul beban berat.
Nggak mengganti Pak Jokowi ini?
Jadi permasalahan dari beberapa ketua partai menurut saya ya.
Yang sekarang ini sibuk sekali ingin menjadi.
Termasuk baliho ya.
Pasang ya dan lain sebagainya.
Elektabilitasnya tidak akan naik.
Karena bukan itu yang diinginkan publik.
Publik itu ingin.
Siapa capres yang bisa mengganti Pak Jokowi.
Harusnya startnya dari sana.
Kemudian kalau kita melihat ya.
Ular naga begitu ya.
Kalau pemilih sekarang ini unik ya.
Badan ini belum tentu mau ikut kepala.
Ini saya ambil, jadi maksud saya begini.
Apa yang didiskusikan di antara elit ini.
Belum tentu diikuti.
Contohnya misalnya begini.
Seperti tadi Pak.
Gus Pur ini ya.
Beliau bicara tadi.
Sebenarnya sudah ada.
Pak Jokowi sudah kirim sinyal.
Ingin mengajak PKS untuk bergabung.
Yang di bawah.
Ditolak oleh grassrootnya kan begitu.
Nah, kita belum tahu nih elitnya seperti apa.
Nah, begitu juga dengan.
Dengan PAN misalnya.
Baru saya lihat dalam pemilu sekarang ini.
Jadi elit itu boleh memilih.
Tapi saya belum tentu ikut.
Jadi bisa jadi nanti kepalanya ke.
tapi badannya mungkin gak kesana
Tapi ini grassroot ya.
Atau kepalanya ke Pak Prabowo.
Mungkin grassrootnya maunya ke Pak Jokowi.
Jadi saya ambil contoh misalnya begini.
Itu tidak mau ke Pak Jokowi.
Jadi biarpun misalnya Pak Jokowi merekrut.
Tidak ada keuntungan elektoral di sana.
Atau bahkan ke
Misalnya suatu saat Pak Sohibul Iman ternyata tergoda.
Tawaran masuk ke pemerintahan begitu ya.
Wah, itu bisa.
Pemilu sekarang itu berbeda dengan pemilu pemilu sebelumnya.
Pemilu sekarang ini gabung.
Antara pilpres dan pileg.
Pilihlah partai saya.
Nanti saya akan dukung si A.
Pilih partai saya.
Nanti saya akan.

Udah selesai pileg.
Dia bisa rubah.
Atau dia pilih C.
Kalau sekarang nggak bisa.
Karena bareng jadi harus sama-sama.
Jadi bisa ditinggal nanti oleh pemilihnya.
Itu berbahayanya di situ.
Begitu juga nanti dengan.
Baik, saya minta tanggapan dari soal ketua umum yang rendah.
Sekaligus mungkin kita membungkus dialog malam hari ini ya.
Tadi pertanyaan Prabowo ragunya pres.
Dari sudut pandang PAN.
Soal nama ketua umum.
Kenapa kok lebih menjualnya ke cawapres?
Sejak awal capres.
Yang diinginkan adalah mengganti.
Dari PAN dulu.
Ya, dari keputusan Rakernas kemarin itu.
Tidak ada kategori.
Bahwa Bang Jul harus menjadi.
Masuk dalam pilpres.
Gitu ya kan. Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, dalam proses.
Untuk meningkatkan elektoral.
Itu juga harus menjadi.
Bahan pertimbangan utama.
Karena memang dari seluruh partai partai.
Politik, ketua umumnya.
Itu untuk meningkatkan.
Elektoralnya itu memang.
Berjalan lambat memang ya.
Itu juga menjadi sebuah perhatian utama bagi kami.
Masyarakat itu lebih condong.
Pertarungan di calon presiden.
Bukan dalam proses.
Perebutan calon wakil presiden.
Itu kami sadar betul. Sadar juga begitu ya. Sadar. Oleh
Berapapun nilai elektoral.
Yang ada di ketua umum ketua umum partai.
Itu juga tetap menjadi catatan kita.
Ada peningkatan elektoral.
Ketua umum termasuk Bang Yul.
Juga sudah ada peningkatan.
Nah, proses peningkatan itu kan.
Berarti ada kecenderungan untuk meningkat.
Dan kita juga bisa melihat bahwa.
Respon publik memang.
Ke calon wakil presiden.
Itu kita juga sadar betul.
Ini kan ukuran-ukuran.
Kuantitatif dari lembaga lembaga survei. Toh.
Kita melihat juga.
Ada lembaga survei yang.
Berbeda di dalam hasilnya.
Itu juga kita fahami betul.
Karena mungkin ada faktor.

Non teknis yang ada di lapangan.
Sehingga mempengaruhi dalam proses.
Input data dan lain sebagainya.
Tetapi kami PAN.
Itu juga punya lembaga survei yang bersifat internal.
Di luar dua poros ini tidak?
Selain juga survei Pak Zulkifli ya tentu saja.
Nah, pertimbangan untuk apakah.
Untuk ada poros ketiga.
Ada apa tidak.
Tentunya juga kita akan lihat.
Dalam 2-3 pekan inilah ya.
Atau PKS itu serius misalnya.
Masih dalam proses dinamika.
Tetapi intinya bahwa.
Pasangan itu adalah.
Bentukan dari koalisi partai.
Oke, terakhir singkat saja.
Dari PKS sebagai penutup juga.
Bagaimana Anda melihat ketika
Kemudian nama Pak Prabowo kan semakin turun tadi.
Dari 9 nama yang diajukan.
Desainnya untuk cawapres.
Dari luar bagaimana Anda melihat nama-nama lainnya tadi?
Untuk capres ya, untuk capresnya ya.
Deklarasi Pak Gatot Nurmantio.
Apa namanya, para pendukungnya sendiri ya, GNR.
Kemudian ada nama Anies Baswedan tadi.
Beberapa nama yang lain.
Itu masuk radar teropong juga dari PKS tidak?
Ya, pertama kita membaca tren dulu.
Jadi tren sekarang di Indonesia itu.
Trump itu begitu.
Kemudian Brexit begitu.
Kemudian Filipina begitu.
Indonesia itu Islamic populism.
Saya kira ini kita secara sosiologis.
Harus menghitung ini, mengkalkulasi ini.
Dan semua calon pasti menghitung ini.
Jadi dari gimmick.
semua calon ya
Semua calon, mau dari Pak Jokowi maupun Pak Prabowo akan menghitung ini.
Karena itu kita membaca gimmick yang disampaikan.
Pertemuan para ulama, Pak Prabowo silaturahmi.
Karena itu kemudian kita punya.
Jadi langkah politik itu Anda melihatnya?
Langkah politik dan itu tidak terhindarkan.
Karena itu kemudian kita punya peluang besar sebenarnya.
Tinggal kemudian bagaimana membuat skripnya.
Sehingga kemudian menjadi masuk akal.
Ini tentu saja tidak bisa berakhir di sini ya.
Karena perbincangannya kalau ditanya selalu nunggu pada bulan Agustus.
Tapi terima kasih Pak Viva.
Terima kasih Mas Agus Purnomo.
Dan juga Bang Riko Marbun telah bergabung bersama kami malam.
Dan CNN Indonesia Prime News akan segera kembali setelah jeda.